Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Di segmen kedua ini akan kita awali dari Surabaya.
Dianggap melecehkan wanita, seorang pelayan sebuah kantor provider kartu seluler.
Dihajar 6 tukang pukul hingga babak belur.
Aksi kekerasan ini terekam kamera CCTV.
Inilah rekaman kekerasan yang dilakukan oleh enam tukang pukul di sebuah counter provider kartu seluler.
Jalan Darmo nomor 110 Surabaya, 28 Desember 2016 lalu.
Dalam rekaman terlihat Rifki, seorang customer service.
Dihajar oleh enam orang berbadan gempal hingga tak berdaya.
Selain ditendang hingga roboh, korban juga mengalami pemukulan di wajah hingga luka memar.
Kejadian aksi premanisme tersebut dipicu salah paham antara korban dengan satu orang terlapor Amira.
Majikan para tukang pukul yang kini masih DPO.
Para tukang pukul ini nekat menghajar korban karena melakukan pelecehan.
Secara verbal terhadap Amira dengan berceloteh yang tak pantas diucapkan.
Dia telah melakukan tindak tidak menyenangkan atau pelecehan kepada seorang perempuan.
Saya datang itu untuk mengklarifikasi sebetulnya.
Tapi karena ada tendensi dari dia memprovokasi kami, jadi terjadilah pemukulan itu.
Berkat rekaman CCTV ini.
Kasus pengeroyokan ini terungkap dan polisi mengamankan enam pelaku.
Masing-masing bernama Agus Suber, Muhammad Saroni, Muhammad Fauzi, Beni, Supat Gito Antoni, dan Subaheri.
Enam pelaku berhasil diamankan di kampungnya, Bangkalan, Madura.
Tersangka AMR merasa ada kata-kata yang tidak senonoh atau yang tidak sepantasnya dikeluarkan oleh korban.
Sehingga tersangka kemudian merasa tersinggung dan merasa dilecehkan kehormatannya.
Sehingga kemudian meminta bantuan dari teman-temannya.
Akibat aksinya tersebut, keenam pelaku terancam hukuman pidana 7 tahun penjara.